Media Nusantara Citra meminta otoritas bursa menghentikan perdagangan saham MNCN.
Hal itu seiring dugaan adanya transaksi ilegal atas penjualan saham emiten media tersebut.
Bursa Efek Indonesia menghentikan perdagangan atau mensuspens saham MNCN.
Sejak perdagangan sesi pertama Kamis 14 Desember 2017.
Suspensi dilakukan agar tidak terjadi penurunan maupun kenaikan harga saham.
Di luar kewajaran akibat isu transaksi ilegal saham tersebut.
Dugaan sementara adalah saham MNCN yang tersimpan di kustodian Citibank.
Sejumlah 254 juta lembar saham telah dijual ilegal sebanyak 19 juta saham dalam 2 hari perdagangan.
Direktur BI Samsul Hidayat mengatakan bursa sudah menerima keterbukaan informasi.
Dari manajemen MNCN.
Dan kasus ini sudah ditangani kepolisian serta dilaporkan ke OJK. Untuk kasus seperti ini kan memang mencoba untuk melihat titik terangnya dulu. Nah, kita kasih waktu satu hari ini sebenarnya untuk melihat supaya memenuhi permintaan ini supaya sahamnya nggak mungkin nggak bergerak dulu nih. Nanti kita coba lihat atau minta duduk persoalan.
Gimana nih, apa yang bisa dilakukan bursa selanjutnya. Nah, untuk pemeriksaan ini biasanya dilakukan oleh pihak kepolisian.